Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Satu lagi anak bangsa membawa nama Indonesia ke kancah internasional.
Ya, betul sekali Lady, berawal dari kecintaannya kepada lingkungan.
Fania Santoso menjadi satu-satunya wakil Indonesia dalam KTT Anak Muda.
Untuk perubahan iklim di PBB.
Iya, kita lihat ya bagaimana informasi lengkapnya.
Dara kelahiran Surabaya 11 Januari 1992 ini adalah pendiri Hey Startik.
Inovasi sosial untuk menciptakan produk daur ulang.
Tujuan utamanya adalah meningkatkan kesadaran masyarakat akan persoalan lingkungan.
Kecintaan terhadap lingkungan sudah dimiliki Vania sejak usia belia, yakni 12 tahun.
Semua bermula dari pengalaman.
Pribadinya.
Waktu kecil itu rumahnya sebenarnya udah di kota Surabaya nih.
Tapi masalahnya adalah banjir tuh masuk sampai ke dalam rumah.
Dan kalau udah kayak gitu rame banget lah di dalam rumah.
Dan setelah diselidiki lagi, ya itu ternyata bukan sekedar fenomena alam aja.
Tapi memang karena efek kayak sampah numpuk jadi selokannya mampet.
Berawal dari kegiatan komunitas bersama kakaknya, Vania melanjutkan dengan bisnis pakaian berbahan ramah lingkungan.
Salah satunya tas dari kantong semen bekas yang laris hingga ke mancanegara.
Fania juga melibatkan perajin kecil di Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik.
Anak muda sebagai penerus bangsa mampu berkontribusi menjaga bumi.
Hal itu bisa dimulai dari keseharian.
Dan kerjasama dengan berbagai pihak.

Bawa kantong belanja sendiri itu mungkin hal yang sangat amat sederhana.
Tapi ketika kita bayangkan bahwa ada 8 miliar orang lainnya yang ada di dunia ini.
Ya, ketika satu orang mengurangi satu kantong plastik.
Begitu pula dengan yang lainnya, itu akan menghasilkan dampak yang positif sekali.
Dan penting juga adanya kolaborasi lintas sektor.
Misalnya antara komunitas lingkungan.
Lalu juga dengan pihak pendidikan.
Pihak bisnis, pihak pemerintah. Jadi di situ mereka bisa saling mendukung satu sama lain menjadi satu ekosistem yang kuat untuk memastikan bahwa perilaku ramah lingkungan ini bisa diterapkan oleh semua lapisan masyarakat.
September mendatang, Vania yang juga sebagai staf UNICEF bidang inovasi ini menjadi satu dari 100 anak muda dunia yang menghadiri KTT Anak Muda untuk Perubahan Iklim PBB di New York, Amerika Serikat.
Putri Demes, Robin Kitt, Jakarta.
Dan saat ini sudah bergabung bersama kita di studio CNN Indonesia, Fania Santoso.
Iya, selamat siang Fania. Tentunya tepuk tangan dulu dong buat Fania ya, karena nanti akan Betul, akan berangkat ke Amerika Serikatnya ini kapan dan juga apa nanti rencana agenda yang ada di sana? Anak muda yang membanggakan ya.
Berangkatnya malam ini. Karena acaranya kan akan dimulai dari tanggal 20 September waktu New York sana, kita akan ada Friday.
For Future itu untuk kayak melibatkan masyarakat, seluruh masyarakat untuk bisa meningkatkan kesadaran tentang gimana sih supaya climate change ini benar-benar sesuatu yang climate crisis, merupakan sesuatu yang penting.
Lalu di tanggal 21 Septembernya kita akan mengikuti UN Youth Climate Summit itu seharian penuh untuk brainstorming ideas, lalu juga rekomendasi apa yang akan kita berikan untuk KTT perubahan iklim yang akan dihadiri oleh para pemimpin negara di tanggal 23 Septembernya.
Jadi weekendnya anak mudanya bakal kumpul.
Bisa diceritain gak sih pertama kali kok kamu tuh bisa sampai terpilih untuk menjadi perwakilan Indonesia di KTT perubahan iklim di Amerika sana?
Awal mulanya sih benar-benar karena emang dapat informasi ya bahwa pas itu UN emang publish bahwa akan memberikan pendanaan kepada Youth Climate Leaders yang sudah melakukan aksi kontribusi nyata buat lingkungan, dan dari situlah Fanny apply.
Makanya menurut Fani.
Inilah pentingnya kita sebagai anak muda itu untuk selalu proaktif juga cari informasi. Misalnya kalau di UNICEF itu ada program U-Report Indonesia, kalau misalnya daftar ke situ itu bisa dapat info-info terkait tentang kegiatan UN atau kegiatan yang lain. Dan dengan kirim aplikasi pada waktu itu sekitar menunggu satu bulanan akhirnya dapatlah surat cinta yang dinanti-nanti. Waduh.
Selamat pastinya ya.
Nanti di sana akan berkumpul dengan 100 orang lainnya, 100 anak muda lainnya.
Kira-kira kriteria apa saja yang harus dilengkapi dan mereka ini dari mana saja begitu yang untuk datang ke KTT Anak Muda Perubahan Iklim PBB untuk tahun ini?
Jadi untuk 100 anak muda terpilih ini memang mendapatkan green tickets istilahnya dari the UN Foundation ya, itu adalah dari 7.000 lebih pendaftar sedunia diambil 100 yang akhirnya dibiayai, dan di luar 100 ini pun masih ada anak-anak muda lainnya yang akan.

Mungkin oleh pihak-pihak lainnya yang akan datang dan berkumpul di acara tersebut.
Dan di situ nanti kita akan ada banyak sesinya, mulai dari kita akan melihat presentasi terkait apa yang sudah dilakukan dari negara. masing-masing
Lalu juga tentang akan ada pitch competition juga.
Lalu akan ada bagaimana kita merangkum dokumen rekomendasi yang akan dibawa di kegiatan KTT-nya.
Jadi kegiatannya akan benar-benar banyak di proses diskusi sekaligus sharing.
Dari apa yang telah dilakukan di tiap-tiap negara.
Jadi kalau menurut Fani pribadi sih, kita yang penting ketika kita submit aplikasi itu benar-benar kita tahu apa sih kekuatannya kita.
Apa yang sudah kita lakukan dan kita bisa share bagaimana itu bisa berkontribusi positif juga di ajang tersebut.
Ya ampun, harus lebih banyak nih anak muda Indonesia seperti Fani ya.
Banyak banget godaan juga.
Oh, udah banyak ya, udah banyak.
Nah, ini anak muda yang mencintai lingkungan, kamu kan kalau kita baca dari data kamu, kemudian informasi soal kamu, kamu tuh.
Ternyata sudah mencintai dan juga sadar soal lingkungan tuh dari kecil ya, dari umur 12 tahun kamu udah jadi social worker.
Bisa diceritain nggak sih sebetulnya dan juga pemahaman kamu tentang kesadaran lingkungan gitu?
Sampai kayak tadi kita lihat deh kamu bawa-bawa ke mana-mana, udah bawa plastik, Bawa plastik, bawa kantong belanja sendiri, bawa apa sedotan sendiri gitu. Ada produknya sendiri begitu.
Ya, jadi sebenarnya kalau awal mulanya itu memang di tahun 2005, 2004, 2000, 2000-an lah. Itu yang bikin miris adalah
Kondisi rumah di Surabaya kan, tapi udah di kota pun itu air banjirnya tuh masuk sampai ke dalam rumah.
Jadi dari situ akhirnya Fani sama kakak Fani Agnes, kita bikin satu komunitas lingkungan sebagai wadah untuk anak muda bisa menyuarakan kepeduliannya pada lingkungan dan mulai edukasi ke masyarakat.
Dan dari situ sebenarnya banyak ditolaknya ketika kita cari pendanaan, cari sponsorship untuk membiayai aktivitas misi sosial kita ini.
Sampai akhirnya kita coba ikut lomba di tahun 2007.
Singkat cerita, dari lomba lingkungan itulah waktu itu diadakan oleh PBB di bidang lingkungan hidup, United Nations Environment Program di Swedia.
Dan pada waktu kita presentasi di sana, puji Tuhan banget pas itu akhirnya dapat juara pertama dan mendapat pendanaan 10.000 dolar.
Jadi dari situlah kita merasa seneng, makin termotivasi, tapi di sisi lain kayak ragu juga nih, khawatir kayak ya ini beruntung lagi menang.
Pas kegiatan itu. Tapi kalau misalnya nggak menang, gimana dengan misi sosial kita?
Jadi dari situlah akhirnya kita kepikiran lagi, oke, kita perlu bikin inovasi sosial yang memang marketable juga.
Sehingga itu bisa menjadi bensin atau untuk mendanai kegiatan lingkungan kita. Juga ya,
Tapi apa sih sebenarnya yang dipresentasikan saat itu di Swedia sampai akhirnya bisa menang juga dan juga sosialisasi seperti apa yang sudah Fania lakukan begitu?
Jadi kalau yang waktu 2007 lalu itu kita fokusnya di edukasi lingkungan secara umum.
Jadi mulai dari isu tentang bagaimana kita bisa mengkampanyekan itu dengan cara yang menarik khususnya.
Karena pada waktu itu kan isu lingkungan belum semarak sekarang ya. Jadi untuk dapat respon atensi masyarakat itu memang agak berat.
Jadi kita mempresentasikan tentang apa yang telah kita lakukan, kayak misalnya kita edukasi lewat lagu-lagu lingkungan.
Terus kita ada juga program untuk detektif sungai kita nyebutnya. Jadi bagaimana kita melihat revitalisasi sungai.
Itu nggak cuma langsung oke kita langsung tebar benih ikan, tapi benar-benar ngajak anak muda masyarakat untuk turun langsung ke sungai.
Lihat bagaimana kondisi di sana dan apa yang bisa dilakukan.
Jadi hal-hal sederhana itu dikemas dalam bentuk yang menarik supaya orang pun nggak merasa, ah apaan sih boring, nggak menarik gitu.
Nanti apa yang akan kamu bawa dalam KTT Anak Muda Perubahan Iklim nanti di Amerika Serikat?
Sudah ada konsepnya kira-kira akan presentasi apa, apa visi kamu nanti yang mau dibawa ke sana?
Visi utamanya pastinya ingin menceritakan apa aja yang udah dilakukan, yang sudah terjadi dari aktivis-aktivis lingkungan muda di Indonesia khususnya.
Dan bagaimana Fani dan Hey Startik ini sendiri pun juga sudah melakukan kontribusi nyata, khususnya kita di bidang circular economy.
Yaitu bagaimana proses produksi suatu barang itu ternyata bisa loh benar-benar seminimal sampah mungkin.
Jadi kayak misalnya produk yang Fanny bawa ini. Wah. Ini adalah salah satu contoh dari produk Hey Startik.
Di mana di sini kalau sekilas lihat mungkin kayak kulit gitu. Padahal sebenarnya.
boleh dipegang nggak
Tapi jangan dibawa pulang dulu ya Rifana ya.
Jadi ini sebenarnya terbuat dari bahan daur ulang kertas semen. Yang mana kalau misalnya dalamnya sendiri itu kalau yang ini dari bahan banner bekas.
Oh, banner-banner bekas ya.
Ada yang kita kerjasama juga dengan perusahaan untuk mengumpulkan kardus bekas susu.
wah keras sekali ya
Untuk jadi bahan dalamnya supaya kita bisa benar-benar memastikan bahwa proses produksinya ini seminimal sampah mungkin.
Jadi hanya ada tambahan pernak-pernik kecil yang.
Iya, kita juga penasaran ya bagaimana akhirnya Fani ini bisa mendapatkan bahan dasar untuk pembuatan produk-produknya.
Nah, nanti kita akan bahas lagi setelah jeda berikut ini. Tetap bersama kami di After.
10. Dan masih bersama kita di After.
Iya, dan tadi kita
Berbicara mengenai konsep bagaimana.
Daur ulang. Nah, ini sebenarnya tahap-tahapannya.
Seperti apa sih untuk pemahaman kepada
Masyarakat untuk lebih peduli dengan lingkungan.
Ya, jadi kalau dasarnya.
Sendiri konsep paling.
Mendasarnya kan 3R ya yang sering.
yang sekarang sebenarnya sudah berkembang lagi
Jadi 8R lah karena ada.
Turunannya kayak refuse.
Repair dan segala macamnya. Tapi memang
Konsep utamanya itu dari si 3R.
Kita mau mengurangi sampah harus dimulai.
Dari gerakan untuk mengurangi dulu.
Pengen belanja udah tahu bakal.
Belanja bubur nih, tapi mau
Dibawa pulang. Ya udah, dari awal kita.
Udah siapin kotak makan sendiri.
Bawa kantong belanja sendiri kalau udah.
Bawa kotak makan sendiri.
Jangan beli bubur buat anak-anak kita.
Pakai plastik gitu ya.
Karena mikirnya tempat sampah ternyata itu bisa menyumbangkan sampah.
jadi kita beli bubur buat anak kita
Jadi tahapan pertamanya adalah reduce itu sendiri.
Kalau emang nggak bisa dikurangi kayak.
Kepepet banget, aduh udah terpaksa nih.
Ya udah kita coba reuse.
Jadi setelah misalnya tadi masih pakai.
Contoh si bubur ya.
Kita buang gitu aja, tapi bisa kita.
Manfaatin lagi untuk bawa-bawa yang lain.
Misalnya. Nah, kalau misalnya.
Udah sampai seenggak bisanya banget.
Untuk dipakai ulang, baru deh kita.
Ke tahap terakhirnya adalah recycle.
Jadi upaya daur ulang ini.
Bukan upaya yang serta-merta bisa.
Mengurangi sampah secara signifikan.
Karena sifatnya adalah udah lebih.
Ke kuratif gitu karena.
Udah terjadi baru akhirnya.
Kita cobalah kita mengurangi.
Sedikit demi sedikit apa yang sudah terlanjur.
Terproduksi sampahnya. Dan dari
Recycle ini sendiri ada dua jenis.
Apa yang Fanny lakukan di Hey Startik ini.
Dan juga yang down cycle.
Kalau downcycle itu yang proses daur ulangnya.
Istilahnya dileburin dulu sampahnya.
Jadi dia berubah menjadi.
Bentuk bahan baku lain.
Yang nilainya kurang dari yang sebelumnya.
Untuk akhirnya kemudian bisa diproses lagi.
Menjadi suatu hal yang baru.
Tadi kan si Fania udah menceritakan ya.
Ini salah satu produknya tadi juga udah dijelasin.
Ada produk-produk yang lain nggak sih?
Ada ini yang aku bawa.
Oh, kalau ini dari.
Bungkus semen dari kertas semen. Kalau
Itu juga dari kertas semen? Sama.
Oh, dari kertas.
Ini kan Hey Startik ini kan kamu mulai sudah dari lama ya.
Dan kamu kan membina ada 3 desa binaan.
Nah, itu pertama kali dapat bahan bahannya dari mana?
Dan kemudian bagaimana untuk bisa memberikan pengertian.
Dan juga pemahaman kepada para pengrajin gitu.
Jadi kalau awal mulanya sendiri.
Kita prosesnya benar-benar start small ya.
Jadi kita dari lingkungan sekitar rumah dulu.
Untuk kita mulai melakukan edukasi pemberdayaan masyarakat.
Ke warga yang emang belum paham soal lingkungan.
Itu seperti apa?
Untuk pemilahan sampahnya.
Lalu juga bagaimana kita bisa melakukan proses inovasi produk daur ulang ini sendiri.
Sampah-sampahnya itu akhirnya terkumpul dari warga yang memang akhirnya sudah punya kesadaran.
Kita pun ada bikin produk-produk daur ulang yang dari bungkus kemasan itu.
Kita kerjasama dengan para babang-babang pedagang warkop gitu.
Untuk gimana sih cara mereka motong supaya kita bisa.
Bungkus kopinya ya.
Mengolah bungkus kopinya dengan lebih cantik gitu.
Lalu juga seiring berjalannya waktu.
Kita akhirnya bisa kerjasama juga dengan.
Seperti misalnya dengan perusahaan itu kita kerjasama untuk mengambil bekas kardus susunya.
Lalu juga ada yang kita bekerja sama dengan perusahaan untuk mengambil kertas semen bekasnya mereka.
Karena ada banyak sekali yang dilakukan oleh perusahaan-perusahaan ini.
Ternyata ketika mereka produksi sesuatu.
Sampahnya akhirnya nggak tahu harus dikemanain gitu.
Oke, nah ini usahanya sudah mau berjalan 5 tahun begitu ya.
Untuk memproduksi bahan daur ulang.
Ataupun produk daur ulang.
Nah, apa saja perubahan yang sudah dialami dari
Tiga desa yang sudah dibina oleh Fania sendiri di sana.
Ya, bersyukur banget sih.
Jadi yang paling terasa itu adalah dari para warganya sendiri.
Jadi ada ketika misalnya Fani kunjungan lagi datang ke
Pionir yang kita bina di Sidoarjo misalnya.
Mbahnya bahkan itu bilang kayak seneng banget.
Karena wah, gara-gara sampah nih jadi bisa beli.
Galeri display sendiri.
Jadi dari proses pemberdayaan masyarakat yang kita lakukan ini.
Mereka pun termotivasi untuk bikin usahanya mereka sendiri.
Di luar yang Hey Startik lakukan.
Dan mereka udah bisa menghasilkan dari yang misalnya kayak sehari.
Ada 300-400 ribu sebulan.
Dalam sebulan itu mereka akhirnya bisa dapat tambahan penghasilan.
Sampai 1 jutaan.
Dan itu adalah hal-hal yang kayak ketika kita datang kunjungan ke warga itu.
Omongan-omongan, selentingan-selentingan yang singkat itu.
Tapi yang kayak renyuh gitu di hati karena ada juga yang bilang bahwa.
Dari Bu Tuti di desa binaan kita di Surabaya bilang yang itu bisa.
Memberikan penghasilan tambahan juga sampai bisa bantu beli untuk.
Peralatan sekolah anaknya misalnya untuk nambah.
Juga mengubah bagaimana gaya belanja kan masih menggunakan. Buku,
Plastik atau seperti apa, sudah sadar akan hal itu ya?
Karena mereka pun juga proses edukasinya ini nggak hanya tentang proses produksi aja.
Tapi juga tentang pemilahan sampahnya itu seperti apa supaya gaya hidup ramah lingkungannya pun bisa dimulai dari lingkungan terkecil, yaitu ekosistem yang kita kerjakan.
Nah, Fania ada rencana nggak sih ataupun niatan untuk bisa memperluas lagi desa-desa binaan?
Karena kan sudah ada tiga desa binaan. Kemungkinan apakah ada rencana untuk mengembangkan lagi?
Kalau rencana untuk pengembangan itu pastinya emang selalu ingin untuk lebih besar, lebih besar lagi, meningkatkan bagaimana kita bisa menambah masyarakat yang terlibat dan juga mengurangi sampah lewat upaya daur ulang ini sendiri.
Dan saat ini kita sedang dalam proses pemberdayaan yang ada di Jawa Barat.
Jadi bekerja sama dengan pihak yang ada di sana, bagaimana proses pemberdayaan masyarakat ini pun juga bisa nggak cuma di Jawa Timur aja.
Tapi mulai meluas ke daerah-daerah lain supaya lebih banyak lagi masyarakat yang tahu gimana sih untuk bisa mengolah produk daur ulang yang unik dan menarik supaya juga bisa marketable.
Oke, nah ini bagaimana cara Fania sendiri untuk menyadari masyarakat untuk peduli dengan lingkungan, gaya hidup Fania sendiri?
Bagaimana jika misalnya belanja ataupun membeli produk itu seperti apa begitu?
Kalau ketika kita berbicara tentang isu lingkungan ini memang semua harus dimulai dari kehidupan sehari-hari gitu kan.
Bagaimana ketika misalnya nih pahit-pahitnya pas lagi nggak bawa kantong belanja sendiri.
Oh ya udah langsung dibawa aja.
Jadi pernah tuh kejadian datang ke sebuah supermarket.
Bilang, "Udah nggak apa-apa, saya bawa aja," pas lagi belinya lagi agak banyak gitu.
Terus kayak mbak mbaknya kayak bingung gitu.
"Eh, ini serius Mbak mau dibawain?"
Jadi tangan bener-bener gini, terus ada yang dimasukin saku gitu.
Repot, terlihat repot, tapi emang kalau udah komitmen ya emang itu yang harus kita lakukan gitu.
Jadi bagaimana kita sebisa mungkin kalau emang masih bisa untuk dikurangi, kenapa harus nambah produksi sampah lagi?
Susah nggak sih sebetulnya untuk bisa memberikan kesadaran terhadap keluarga mungkin, teman-teman dan juga masyarakat soal mengurangi.
Apalagi kalau dilihat usianya masih muda begitu ya.
Jadi kalau ketemu dengan ibu-ibu atau bapak-bapak, ini ngomong apa gitu.
seperti apa tantangannya
Banget dulu kejadian kayak gitu.
Terutama pas awal-awal dulu mulai karena isu lingkungan belum semarak sekarang, terus Vanianya juga masih bocah gitu kan.
Jadi kayak udahlah kamu sekolah aja, pernah sampai diselentingin kayak gitu.
Cuma ya kita intinya sih lebih ke konsisten aja dengan apa yang kita lakukan.
Dan benar-benar nunjukin bahwa kita pun udah jadi pelakunya loh.
Dan selain itu cara kita komunikasi juga nggak bisa yang langsung memaksakan kehendak bahwa eh kamu nggak boleh pakai sedotan.
Karena orang pasti akan ngerasa, kok ngerepotin aku aja sih kayak gitu.
Jadi orang pasti akan semacam kayak terbatasi gerak hidupnya gitu.
Jadi yang bisa kita lakukan ya kita walk the talk.
Kita jadi pelakunya dulu.
Dan di sisi lain kita coba berikan alternatif-alternatif yang bisa mereka lakukan.
Misalnya aja kalau terkait kantong belanja itu sendiri.
Ada bawa, tapi bentuknya kayak gini.
Jadi banyak banget dijual di pasaran.
Bentuknya itu menarik-menarik.
Dan orang kayak ngerasa, oh yaudah ini bisa jadi gantungan kunci tas aku.
Misalnya kayak gitu.
Jadi nggak akan lupa untuk bawa kantong belanja sendiri.
Dan sekarang bahkan Fanny baru aja dua kali datang ke kondangan baru-baru ini.
Dua-duanya souvenirnya adalah utensil set yang bisa dipakai.
Itu udah banyak sekarang kalau kita datang-datang ke kondangan.
Biasanya souvenir-souvenir pernikahan itu.
Maklum ibu-ibu biasanya pakai sedotan di rumah ya.
Jadi itu adalah upaya-upaya yang bisa kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari.
Hal-hal yang sederhana banget, tapi emang itu akhirnya berdampak buat lingkungan kita. Oke.
Dan terakhir nih harapannya nanti setelah nanti balik dari Amerika.
Tujuan dan juga targetnya ini apa setelah nanti kembali lagi ke Indonesia?
Sekembalinya dari Amerika, pastinya yang paling pertama adalah pengen banget menerapkan apa sih yang udah dipelajarin di sana.
Media sosial juga pasti.
Karena selain kita mempresentasikan, selain kita urun rembuk memberikan rekomendasi.
Pastinya kan Fani pribadi juga akan dapat banyak sekali insight-insight dari para pemimpin lingkungan lainnya dari seluruh dunia.
Jadi harapannya adalah untuk bisa merangkum itu, bagaimana bisa mensosialisasikan dan menerapkan juga program-program yang memang bisa diadaptasi di Indonesia.
Dan pastinya juga untuk bagaimana sebenarnya kita.
Posisinya di Indonesia ini memang istilahnya PR pasti banyak banget.
Masih harus ada segala macam hal yang kita lakukan untuk lingkungan.
Tapi ada banyak banget juga loh anak muda di Indonesia.
Nggak cuma Fanny aja, tapi dari berbagai macam gerakan lainnya seperti Indonesia Diet Kantong Plastik.
Lalu aneka macam organisasi lain yang memang udah benar-benar turun langsung dan melakukan perubahan nyata di lingkungan.
Harapannya itu juga bisa lebih terdengar lagi supaya kita nggak cuma pesimis doang, tapi bisa lebih optimis.
Bahwa perubahan itu memang bisa terjadi dan bisa dimulai dari diri sendiri.
Semoga menginspirasi ya, tidak hanya untuk kita yang di studio tapi juga untuk masyarakat yang juga menonton dan juga seluruh Indonesia.
Nanti kita doakan semoga acara di Amerika Serikat KTT Pemuda untuk di perubahan iklim PBB ini bisa berjalan lancar.
Sukses selalu dan jangan lupa kalau ada oleh-oleh ataupun ilmu kirim ke kita.
Lancar terus ya usahanya untuk bagaimana membuat orang mengerti dan juga peduli dengan.